Apakah vaksin booster bisa berbeda dengan pemberian vaksin lengkap di dosis pertama dan kedua?
Nah, ini yang harus benar-benar kita jaga dengan baik.
Seperti inilah kondisi di dalam kereta api cepat Jakarta Bandung.
Pihak WHO harus turun untuk melakukan investigasi.
Nah, kalau negara-negara tetangga itu.
Karena Golkar bagian dari koalisi Indonesia Maju.
Saya sempat waktu itu mengkritisi itu ya ke teman-teman yang di sana.
Sambungan yang operasi sebelumnya yang di lengan.